Tahukah Anda apa saja yang bisa diambil manfaatnya dari tanaman pisang?
Buahnya udah pasti, terus daun pisang, terus jantung pisangnya ya, sama apa lagi ya, batangnya bisa buat apa ya?
Buahnya bisa dijadiin macam-macam makanan, jantungnya juga bisa buat makanan juga.
Contohnya kayak yang di resto ini ada dibikin nasi bakar juga bisa, terus buahnya jadi minuman, smoothies.
Dari jantung pisang juga bisa diolah buat jadi sayur gitu.
Jantung pisang sih belum.
Betul, banyak hal yang bisa dimanfaatkan dari pohon pisang.
Namun kali ini kita akan membahas pemanfaatannya khusus untuk makanan.
Buah pisang dapat dimakan secara langsung maupun diolah menjadi berbagai menu.
Sedangkan daunnya tentu bisa digunakan untuk wadah pembungkus makanan sebelum dibakar atau direbus.
Begitu juga bunga pisang yang biasa kita kenal dengan nama jantung pisang.
Nah, sekarang di depan saya udah ada berbagai menu yang bahan dasarnya dari pohon pisang.
Biasa saya kalau makan pisangnya aja udah enak.
Tapi ini sekarang kita olah, dijadikan menu seperti ada pisang goreng, dicampur menjadi adonan roti, kemudian juga dicampur jadi minuman, menjadi sirup pisang.
Dan mungkin banyak orang yang belum tahu ternyata jantung pisang jika diolah rasanya enak.
Rasanya itu unik dan sedikit seperti jamur.
Selanjutnya, mungkin banyak orang yang belum mengetahui pelepah pisang juga bisa diolah.
Pelepah dapat diiris tipis-tipis kemudian diolah menjadi makanan seperti sayur ares yang merupakan makanan tradisional suku Sasak yang banyak dijumpai di Bali dan juga Lombok.
Sayur ares dibuat dari bagian pelepah pisang yang masih muda.
Pisang memiliki manfaat penting sebagai sumber.
Berkalium yang diperlukan untuk menjaga keseimbangan cairan dalam tubuh dan mengendalikan tekanan darah.
Pisang itu dia sumber kalium, dia kaliumnya tinggi.
Jadi mungkin itu yang membuat pada orang-orang yang membutuhkan kalium tinggi ngejarnya dari si pisang.
Pisang juga mengandung vitamin, magnesium, dan serat.
Serta mengandung kalori yang cukup tinggi, yaitu sekitar
Kalori per buah sehingga cocok untuk asupan orang yang sedang diet karena memberikan rasa kenyang.
Lalu, bagaimana kandungan dari tiap bagian tanaman pisang tersebut?
Daun pisang aman dijadikan wadah makanan karena alami dan mengandung polifenol, yakni antioksidan yang mampu memerangi radikal bebas.
Selain itu, aroma makanan yang dibungkus dengan daun pisang lebih menggugah selera dan tentu ramah lingkungan.
Jantung pisang itu dia seratnya tinggi.
Kemudian juga dia bisa membantu proses membantu sirkulasi menstruasi, pada beberapa literatur mengatakan seperti itu.
Vitamin K juga tinggi, jadi bisa membantu menghentikan perdarahan.
Sementara jantung pisang bisa berfungsi untuk menyembuhkan pendarahan.
Dikutip dari detik.com dan thehealthsite.com, pelepah pisang mengandung vitamin A, B, dan C.
Serta tanin, kalium,
Sampai serat yang tinggi.
Karena itu, pelepah pisang yang diolah dapat berpotensi melancarkan pencernaan.
Mengobati batu ginjal, menurunkan berat badan, hingga mengontrol tekanan darah.
Sandra Insanasari, Indra Setiawan, Jakarta.